Kenapa Pak Raka sampai segitunya bantuin aku?
Jadi keinget teman-teman di panti deh kalau main ini.
Aura, kamu tuh berisik amat sih.
Oma nih lagi kerja.
Dari tadi kamu mainnya berisik.
Kamu tuh kerja.
Kok gak diangkat sih?
kok gak diangkat sih
Jangan telepon dulu.
Aku lagi dikejar-kejar orang nih.
Hah? Dikejar-kejar siapa?
Merah lagi.
Aduh, ampun deh.
Kamu jalannya cepet banget sih.
Meli juga udah cari ke sana.
Tapi tasnya nggak ada juga.
Kayaknya emang Tasya nggak ada di daerah sini, Mbak.
Terus gimana dong, Pak?
Kita cari tempat lain aja ya.
Pokoknya kita harus temuin Tasya, ya.
Yaudah, yuk. Yuk.
Kalau sampai ketahuan aku yang nyuruh Billy.
Aku bukan cuma dicerain sama Mas Vero.
Nay, jangan nekat. Nay!
Ya ampun, Pak.
Apa-apa, Pak. Saya nggak apa.
Nai.
Kamu nggak ada yang luka kan?
Saya mengejar mobil yang bawa bening itu.
Tapi sekarang kita udah bener-bener kehilangan.
Jejak mobil yang bawa bening itu, Pak.
Kamu tenang aja, Nay.
Kita masih bisa kejar.
Bapak kuat.
Pak, jangan paksain, Pak.
Pak Raka. Pak.
Kita telepon Bu Ajeng aja ya, Pak.
Siapa tahu ada yang bisa jemput Bapak ke sini.
Seperti Bapak harus diperiksa deh, Pak.
Takutnya Bapak kenapa-napa.
Pakai sabuk pengaman kamu.
Papa yakin gak apa-apa?
Kenapa Pak Raka sampai segitunya bantuin aku?
Jadi keinget teman-teman di panti deh kalau main ini.
Aura, kamu tuh berisik amat sih.
Oma gak bisa fokus.
Dari tadi kamu mainnya berisik.
Kamu tuh kerjanya gangguin orang terus.
Ya udah aku beresin ya.
Permisi, Bu Ajeng.
Ada tamu yang komplain, Bu, karena renovasi hotel.
Mereka bilang istirahat mereka terganggu.
Renovasi hotel itu tanggung jawabnya Pak Vero.
Kamu hubungi dia.
Tapi Pak Vero nya susah dihubungi dari tadi.
Ke mana sih dia?
Pak Raka belum kembali.
Pak Raka juga belum ada, Bu.
yaudah kamu balik dulu bu
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Ya.
Pak Raka.

Ya Allah, Pak.
Pak Raka bangun, Pak.
Pak, sadar dong, Pak. Ya Allah, Pak.
Pak Raka bangun, Pak. Pak.
ya ya allah
aku harus minta tolong sama siapa
Kamu gak usah sok perhatian ya.
Kalau aku angkat.
Dia pasti akan marah besar sama aku.
Kalau tahu kejadian ini.
Susah ya dibilangin ya.
Saya udah bilang jauhi anak saya, Raka.
Kenapa kamu masih dekat sama dia?
Ini pasti gara-gara kamu.

Sekarang kamu di mana?
Saya di daerah Menteng.
Ya udah, saya susul.